Iya, saya pikir ini pelajaran buat semua ya, bahwa ada haknya masing-masing, pejalan kaki punya hak-haknya, kemudian juga yang menggunakan kendaraan bermotor juga punya haknya.
Nah, semuanya saling mematuhi saja aturan-aturan yang berlaku.
Iya, karena juga itu jadi salah satu mimpi ya. Kapan sih Indonesia punya trotoar yang ramah terhadap pejalan kaki?
Bukan cuma fasilitas tapi juga habit ataupun kebiasaan masyarakat ya untuk menghormati hak-hak pejalan kaki.
Singapura, Vietnam aja bisa, masa kita enggak sih ya negara yang lebih luas daripada mereka.
Iya, dan juga sebetulnya memang banyak ya, masih banyak PR PR di negara kita ini, terutama juga di antaranya tentang ini peredaran obat-obatan terlarang ya.
Nah, ini ada satu kasus pemirsa, seorang pelajar SMP ditangkap dan dibawa ke Polsek Talo Makassar, Sulawesi Selatan karena kedapatan menyimpan satu paket sabu-sabu siap edar.
Yang mirisnya, ia mengaku mendapatkan barang haram tersebut dari rekannya yang masih duduk di bangku sekolah dasar.
Siswa SMP yang berusia 14 tahun ditangkap Resmob Polsek Tallo, Makassar, Sulawesi Selatan setelah kedapatan mengedarkan narkoba jenis sabu di Jalan Panampu, Lorong 2, Kampung Gotong, Kecamatan Talo, Kota Makassar, Selasa siang.
Dari tangan sang siswa SMP, polisi menyita satu paket sabu-sabu siap edar.
Kepada polisi, ia mengaku mendapat narkoba tersebut dari temannya yang masih duduk di bangku sekolah dasar.
Ia mengaku diminta menjual sabu-sabu tersebut seharga Rp200.000. Kronologisnya ya.
Itu pada saat tim sus Polsek Tallo melakukan hunting, tepatnya di Kampung Botong. Saat melintas melihat anak ada sesuatu atau barang dibuang, kemudian mencurigakan sehingga anggota singgah dan melakukan pemeriksaan barang yang dibuang maupun itu anak. Ternyata yang ditemukan adalah satu saset yang diduga adalah jenis sabu-sabu.
Polisi telah melakukan pencarian, tapi belum menemukan siswa SD yang disebut sebagai pemilik narkoba.
Polisi meminta orang tua siswa tersebut mencari dan memberikan informasi mengenai keberadaan anaknya.